Ya, bermula dari keprihatinan atas banyaknya korban di perlintasan kereta tanpa palang pintu.
Seorang kakek di Rancaekek, Kabupaten Bandung secara mandiri membangun perlintasan kereta api.
Ya, dan selama bertahun-tahun pula ia rela tidak pulang demi keselamatan pengguna jalan.
Ia pun harus menjaga palang pintu kereta api seorang diri tanpa perhatian dari PT KAI.
Terik matahari yang membakar Kampung Ciherang, Desa Jelegong, Kecamatan Rancaekek, Kabupaten Bandung.
Tak menyurutkan niat Abah Sule untuk melanjutkan rutinitas menjaga palang pintu perlintasan kereta.
Tahun mengabdi di PT Kereta Api Indonesia.
Pensiunan Kepala Regu bagian.
Jalan dan bangunan PT KAI ini membuat sendiri palang pintu perlintasan kereta semacam ini.
Hanya bermodal tekad dan uang Rp90.000.
Abah Sule merakit bambu, velg motor, tuas, hingga tali dan kawat.
Untuk disulap menjadi palang perlintasan kereta manual.
Satu niatnya, mengurangi korban jiwa di lintasan kereta tanpa palang pintu.
Kecelakaan atau gimana sih?
Dulunya banyak kecelakaan.
Itu uangnya dari mana, Bang?
Uangnya saya kumpul.
Sendiri, ada yang itu, wah, kereta masih jauh.
Masih jauh udah tutup.
Jangan begitu, kalau celaka saya yang ketempuhan ya.
Yang penting keselamatan.
Jaga keselamatan, saya bikin ini supaya selamat.
Bukan untuk saya, untuk semuanya.
Yang lewat supaya selamat.
Sebelum dibantu dua rekannya hingga tahun 2010.
Abah Sule bahkan kerap tak bisa pulang ke rumah.
Karena tak ada yang menggantikannya berjaga di palang perlintasan.
Padahal tak ada gaji pokok.
Hanya ada imbalan ala kadarnya dari para pengendara yang melintas.
Ada gaji dari mana-mana yang lewat.
Yang Lido yang 1.500, ada 2.000.
Kalau dari PT KAI sendiri gimana, Pak?
Cuma satu kali saja, nggak ada lagi.
Saya minta alarm, minta alarm.
Tapi sampai sekarang nggak.
Cuma bobodohan mungkin.
Dalam satu hari, Abah dan dua rekannya biasanya hanya memperoleh pendapatan sekitar 50 hingga 100 ribu rupiah.
Saja.
Itu pun masih harus dibagi untuk tiga orang.
Padahal tak hanya menuntut pengabdian.
Sejak awal membuat pintu perlintasan manual tahun 2003 lalu.
Sedikitnya, Abah Sule sudah 8 kali harus mengganti bambu palang pintu perlintasan di kedua sisi.
Ini belum ditambah biaya perawatan palang pintu manual.
Tapi itu tak jadi soal bagi Abah Sule dan rekan-rekannya.
Para pengguna jalan kini merasa lebih aman melintasi rel kereta.
Sebelum-sebelumnya memang sempat jatuh korban juga gitu dengan adanya palang pintu ini.
Sangat membantu untuk warga yang melintas.
Pengennya seperti apa?
Ya kalau lebih bagus mah.
Kalau ini di apa ya?
Yang lebih permanen.
Panen gitu.
Di usia yang semakin senja.
Abah Sule tetap setia menjaga niat.
Mengawal keselamatan para pengendara dan warga yang melintasi rel kereta di kampung halamannya.
Setidaknya, inilah sumbangsih Abah selama ia masih diberi usia.
Mengabdi untuk kemaslahatan bersama.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.